Kita ke informasi lapangan hijau dari dalam negeri, di mana mega bintang Persib Bandung musim lalu Michael Essien dipastikan terdepak dari skuad Persib Bandung musim ini.
Manajemen Persib Bandung memutuskan untuk merekrut striker asing asal Argentina, Jonathan Bauman.
Kepastian terdepaknya mantan pemain Chelsea tersebut terlihat saat acara peluncuran jersey anyar Persib, di mana tidak ada nama Essien dalam skuad Persib untuk kompetisi Liga 1 musim 2018.
Sebagai penggantinya, Persib merekrut striker asal Argentina Jonathan Bauman.
Selain sejumlah pemain Persib musim lalu seperti Atep dan Kim Jeffrey Kurniawan, beberapa pemain baru seperti Bojan Malisic juga hadir dalam acara ini.
Pihak manajemen Persib menargetkan posisi lima besar pada gelaran Liga 1 musim ini.
Jadi mau tidak mau ya dia harus tidak lagi di dalam skuad.
Pertimbangannya tanyakan sama pelatih Gomez. Ya, saya nggak tahu.